Bergeser ke informasi selanjutnya, Anda ingin punya mobil rampasan dari koruptor?
Direktorat Jenderal Kekayaan Negara Kementerian Keuangan akan melelang ada 22 paket barang rampasan KPK.
Barang rampasan yang akan dilelang meliputi berbagai merek mobil, ada juga telepon seluler, termasuk juga tas.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terakhir di sana, kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Sudah ada Dea Intan Kartika saat ini.
Halo Dea, selamat pagi. Di belakang Anda tampaknya sudah ada keramaian tertentu.
Saya ingin tahu jam berapa sebenarnya lelang untuk barang-barang rampasan KPK atas koruptor ini akan dimulai.
Dan apakah benar bahwa siapa pun yang ingin mengikuti lelang sebagai peserta lelang
Mereka harus melakukan setoran awal kepada kementerian atau kepada panitia yang melakukan pelelangan hari ini.
Selamat pagi Hera, betul sekali bahwa pagi hari ini nanti pada pukul 10 waktu.
Indonesia Barat akan dimulai proses lelang terhadap 22 mobil rampasan yang sudah berkekuatan hukum tetap.
Ini dari kasus-kasus korupsi yang ditangani oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dari pantauan kami di ruang Sendrawasih Jakarta Convention Center pagi hari ini,
Dari 22 mobil memang hanya 3 mobil yang kemudian dipamerkan dalam proses lelang ini.
Ketiga mobil adalah mobil yang dirampas dari terdakwa kasus dugaan.
Kasus korupsi pelabuhan di Sabang beberapa waktu yang lalu.
Sedangkan sisanya ditempatkan di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebenarnya hal ini tidak menjadi sebuah masalah besar.
Karena memang keterbatasan tempat membuat panitia akhirnya hanya menempatkan 3 mobil saja.
Namun para peserta lelang sebelumnya sudah melihat secara keseluruhan bagaimana kondisi mobil.
Yang sudah ditawarkan oleh KPK beberapa waktu yang lalu.
Dari rundown acara sendiri, Hera, memang pagi ini akan dimulai.
Pada pukul 10 waktu Indonesia Barat untuk barang-barang selain mobil.
Karena memang tidak hanya mobil saja yang hari ini akan dilelang.
Ada beberapa barang-barang gratifikasi yang kemudian rencananya akan dilelang.
Oleh Kementerian Keuangan Republik Indonesia seperti kain tenun, kemudian lukisan, gitar.
Dan ada sejumlah benda-benda lainnya yang dianggap sebagai benda gratifikasi.
Dan nanti untuk mobil sendiri lelangnya akan mulai dilakukan pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Atau sesaat setelah dilakukannya sholat Jumat.
Dan memang terkait dengan pertanyaan Anda soal apakah kemudian ada uang jaminan yang diberikan.
Oleh para peserta lelang itu betul sekali bahwa untuk proses mengikuti lelang ini harus sesuai dengan prosedur.
Yaitu mendaftarkan diri peserta lelang, yaitu melalui website Direktorat Lelang di DJKN.
Yang merupakan salah satu direktorat yang ada di bawah Kementerian Keuangan.
Kemudian mereka mendaftarkan diri dan juga membayar uang jaminan sesuai dengan barang yang mereka inginkan.
Salah satu contohnya adalah jika mereka ingin mengikuti lelang untuk membeli mobil milik salah satu tersangka korupsi.
Yaitu adik dari Ratu Atut yang harganya di atas 1 miliar, mereka harus memberikan jaminan sekitar 260 juta rupiah.
Nantinya jika mereka menang lelang, mereka bisa dengan mudah kemudian menambah jumlah uang jaminan tersebut.
Tapi jika tidak memenangkan lelang atau tidak berhasil sebagai pemenang lelang, mereka dapat mengambil kembali uang mereka dengan utuh.
Seperti itu Hera kira-kira prosesnya. Namun tadi kami juga sempat berbincang dengan panitia penyelenggara.
Mereka mengungkapkan bahwa salah satu yang menjadi daya tarik acara hari ini adalah mobil-mobil atau barang-barang yang diambil atau yang dirampas oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan total dari peserta lelang sendiri sekitar 560 orang.
Peserta lelang tentunya nanti kita akan lihat bagaimana keriuhan dalam proses lelang yang akan dilakukan pada pukul 10 dan pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Ya, Dea, kan kalau biasanya kita tahu persis bahwa perbankan senantiasa senang ya kalau melakukan atau memberikan jasa lah ya.
Memberikan jasa untuk pembiayaan kalau ingin melakukan kredit.
Apakah dalam hal ini ada juga Anda mendapat informasi jangan-jangan ada nih sindikasi perbankan yang memberikan jasa cicilan ataupun kredit yang ingin memiliki
Mobil bekas koruptor begitu deh. Adakah di sana?
Ya, jika kita melihat pantauan kita di sini memang Hera, ada sejumlah lembaga-lembaga perbankan yang kemudian ikut dalam proses acara lelang ini.
Namun mereka sendiri adalah lembaga-lembaga perbankan seperti bank, ada BRI, BNI, dan bank-bank lainnya yang kemudian mereka menggunakan kesempatan ini untuk menjual barang lelang yang merupakan barang mereka sendiri.
Kami belum melihat ada indikasi.
Bahwa lembaga-lembaga perbankan ini kemudian ikut dalam proses lelang, dalam hal ini adalah sesuai dengan konteksnya adalah barang-barang sitaan yang dirampas oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dari 560 peserta sendiri, dari informasi yang kami kumpulkan di lapangan, Hera, merupakan individu-individu yang memang tertarik untuk bisa ikut secara langsung proses lelang yang dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Kami memang melihat di sini tidak hanya soal barang-barang sitaan.
KPK yang ada di sini, tapi memang ada barang-barang lain yang dijual di sini.
Salah satunya adalah barang-barang yang merupakan barang-barang lelang yang dilakukan oleh lembaga-lembaga perbankan yang ada di sini.
Tentunya kita semangatnya tidak hanya soal membeli barang lelang, tapi kami juga sempat berbincang tadi dengan panitia.
Mereka ingin kemudian mensosialisasikan soal gaya beli yang baru, gaya-gaya berjualan atau gaya berdagang yang baru.
Salah satunya adalah dengan proses.
Lelang ini, Hera. Ya, Dea Intan Kartika, produser lapangan CNN Indonesia. Terima kasih.